Apaan sih tapi Laci, ganggu aja lo.
Itu Kak, ada Rahma tuh.
Tuh, tuh, lihat no, lihat no.
Tuh, tuh di sana. Tuh, tuh, tuh, lihat.
tuh tuh liat
Ayo Kak, ini saatnya lu untuk beraksi.
Ingat nih kata-kata gue.
Tidak akan ada hasil.
Bila tidak ada usaha.
Ini deadline lu bentar lagi hangus.
Lu mau dicap sama Nathan?
Sebagai cowok tercupu.
Mama juga gak mau gue temuin.
Mending lo buru-buru minta maaf.
Kamu apaan sih? Hah?
Ini Tan, aku habis ngetes.
Aduh, udah gak usah pakai tes nyali, tes nyali.
Ini teh udah malam, gak enak sama tetangga.
Masuk kamar ya.
Kalau masuk kamar, kamu kunci pintu.
Mama kecewa sama
aduh enyumb tota
sayang tunggu siang sekali ya bestclass
Lebih baik Mama marahin Salma.
Salma gak apa-apa daripada Mama diemin Salma kayak gini.
Itu mamanya Salma.
Salma janji, Salma bakalan ngelakuin apa pun.
Asalkan Mama gak marah lagi sama Salma.
Kasian tuh Salmanya.
Kayaknya dia bener-bener nyesel deh, Tan.
Salma bener-bener nyesel, Ma. Maafin Salma. Ya udah.
Kamu teh gak bakal.
Gue mau mundur jadi anggota OSIS.
Eh, gue gak peduli ya kalau lo mau keluar dari OSIS.
Tapi lu jangan pernah nyampurin masalah pribadi sama masalah organisasi.
Sorry men, gue gak mau dipimpin sama orang yang gak fair kayak lo.
Apa-apaan lo tiba-tiba mau ngundurin diri dari OSIS, hah?
Eh, cewek jutek, lo nguping ya?
Eh, boleh KW, gua mau ngundurin diri atau enggak dari anggota OSIS, itu terserah gua.
Bukan urusan lu.
Ya jelas urusan gue lah. Kalau misalnya udah urusannya sama Kak Aldo, itu udah termasuk urusan gue.
Aldo lagi, Aldo.
Lagi. Gua mau nyusahin si Aldo atau enggak, enggak ada hubungannya sama lu.
Ya jelas urusan gue.
Ada apanya? Aldo aja nggak pernah nganggap lu.
Eh, gue sebagai fans beratnya Kak Aldo, nggak apa-apa kalau misalnya mau nganggap Kak Aldo ada kayak.
Mau enggak kek, gue harus tetap konsisten sama sikap gue.
Yang ada gue ilfeel sama lo.
Lo ilfil sama gua, gak masalah.
Di luar sana banyak banget yang nunggu-nungguin gua.
Cewek, cewek mana? Oh, cewek buta ya?
Lu yang buta.
Aduh, udah. Berisik banget sih kalian. Gue pusing tau gak sih dengernya.
Mending gue ke kelas cabut.
Si Rahma aja bosen denger ocehan lu.
Ih, yang ada tuh males ngeliat muka lu tau.
Kenapa sih gue jadi harus ribut sama si Jaya?
Ini semua gara-gara Nathan.
Lu mau ngajak gue duel?
Auranya sih bagus.
Gak ada masalah sebenarnya.
Tapi apa yang bikin jadi masalah ya?
Sorry banget ya, Nat.
Gue sama Bimo balik ke kelas dulu ya.
Tapi gue gak bisa sirik sama.
Siapa sih? Sabar ya. Aneh banget tuh orang. Kau di sini.
Ini jangan datang lalu kau pergi. Jangan.
Apaan sih tapi laci, ganggu aja lo.
Itu Kak, ada Rahma tuh, tuh, tuh, lihat no, lihat.
Bener. Hah? Ada Rahma. Mana?
Tuh di sana. Tuh, tuh, tuh, lihat.
tuh tuh lihat
Ayo Kak, ini saatnya lu untuk beraksi.
Eh, kalau nggak sekarang kapan lagi?
Ingat nih kata-kata gue nih, ingat ya.
Tidak akan ada hasil bila tidak ada usaha tuh.
Ini deadline lu bentar lagi hangus.
Lu mau dicap sama Nathan sebagai cowok tercupu seantero SMA Garuda?
Lebih keren gue daripada.
Tapi kan lu tahu sendiri gue kalau udah ke Rahma.
Eh, makanya cepetan sono samperin.
Itu sono orang itu, Jar.
Udah kejar sono.
Pak Rudi, Rob.